Berikutnya PT Kalbe Farma bekerja sama dengan PT Amarox Pharma Global.
Anak perusahaan Hetero dari India memasukkan atau memasarkan obat untuk terapi pasien COVID-19.
Dengan nama dagang Covifor atau Remdesivir.
Presiden Direktur PT Kalbe Farma, Vidjongtius.
Mengatakan kerjasama pendistribusian obat ini.
Untuk memberikan layanan kepada rumah sakit dan fasilitas kesehatan yang ada di Indonesia.
Pihak Kalbe Farma optimistis pendistribusian obat Covifor ini dapat berjalan cepat.
Karena infrastruktur dan jaringan pemasarannya banyak di Indonesia.
Obat ini akan didistribusikan ke rumah sakit atau fasilitas kesehatan tingkat 3.
Bukan ke apotik.
Vidjongtius menambahkan penggunaan obat ini harus berdasarkan penilaian.
Dari rumah sakit dan dokter yang menangani pasien COVID-19.
Sementara itu untuk izin edar dan uji klinis.
Sudah mendapatkan persetujuan.
Dari Badan Pengawasan Obat dan Makanan RI sebelumnya. Pertama memang.
Tadi supply boleh dibilang tidak ada batasnya. Jadi Amarox India relatively mempunyai kapasitas yang besar dan ini supply-nya akan disesuaikan dengan kebutuhan di Indonesia. Itu yang nomor satu. Nomor dua mengenai pertanyaan mengenai kapan itu dipasarkan, mulai hari ini barang sudah siap. Jadi produk Covifor sudah siap untuk dipasarkan dan didistribusikan ke seluruh provinsi di Indonesia.
Jadi melalui jaringan pemasaran dan distribusi dari Kalbe.
Dan juga mengenai harga tadi sudah dijelaskan oleh Pak Sandip.
Bahwa harga memang saat ini sekitar 3 juta per vial.
Dan ini harga juga sebelumnya Pak Sandip bilang bahwa memang
Ini sangat tergantung dengan volume.
Jadi kalau misalnya volumenya meningkat, harga juga semua bisa ditinjau kembali.